Beralih ke informasi lain, seorang pengemis di Tasikmalaya kedapatan membawa uang 40 juta dan perhiasan emas senilai 15 juta rupiah saat terjaring razia oleh petugas Satpol PP.
Kepada petugas, pengemis ini mengaku semua harta yang dibawa hasil dari mengemis selama 3 tahun terakhir.

Ditaksir perhiasan tersebut senilai kurang lebih 15 juta rupiah.
Petugas langsung membawa pengemis kaya itu untuk diantarkan ke rumahnya untuk memastikan perempuan 45 tahun itu tiba di rumah dengan selamat.
Ditanya betul-betul dia orang uang dia pribadi dan itu hasil mengemis.
Diharapkan karena udah ketahuan jelas oleh umum bahwa si nenek tersebut membawa uang, kalau dilepas begitu saja ditakutkan setelah dilepas ada yang merampok.
Hmm, iya. Ya, dan disinyalir orang tersebut orang berada. Oh, gitu. Iya.
Opon terjaring razia gelandangan dan pengemis yang dilakukan petugas Satpol PP.
Para pengemis yang terjaring akan diserahkan ke Dinas Sosial dan akan dikembalikan ke
opo terjaring razia gelandangan dan pengemis yang dilakukan petugas satpol pp